Presiden Direktur Agung Podomoro Land, Arisman Wijaya, datang ke gedung Komisi Pemberantasan Korupsi untuk diperiksa.
Ariesman Wijaya diperiksa sebagai saksi untuk anggota DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi.
Ia datang ke gedung KPK sekitar pukul 1 siang.
Arisman datang terpisah dari Muhammad Sanusi yang hari ini juga diperiksa sebagai saksi untuk kasus Arisman.
Arisman tidak memberikan keterangan apa pun kepada awak media yang bertanya kepadanya terkait kasus korupsi reklamasi Teluk Jakarta.
Arisman diduga memberikan suap sebesar 2 miliar rupiah kepada Muhammad Sanusi untuk mempengaruhi rancangan peraturan daerah terkait proyek reklamasi di Teluk Jakarta.